Selanjutnya, gara-gara nekat menyeberang sungai sebagai jalan pintas, dua siswa SMP terjebak luapan arus Sungai Ciliwung di Kampung Pasir Jambu, Bogor, Jawa Barat, Senin sore.
Orang tua teman korban yang datang ke lokasi sempat panik melihat korban yang terdampar di atas bebatuan selama lebih dari 2 jam.
Keduanya akhirnya berhasil dievakuasi setelah tim gabungan BPBD dan Damkar datang ke lokasi.
Usai dievakuasi, kedua korban lalu dipulangkan ke rumahnya masing-masing.